sengaja banget nih lo

Semoga aja aku bisa ketemu sama Rizky di sini.
Jadi aku bisa tahu siapa perempuan berinisial P yang saat ini dekat sama Rizky.
Siapa tahu aja kalau aku deketin perempuan itu, Rizky bisa jadi semakin dekat dan semakin terbuka sama aku.
Ke mana lagi aku harus cari ya?
tunggu sebentar ya pak
Halo, selamat sore Pak Raymond.
Oh, jadi Mel mau pangeran anterin ke rumah makanan kesukaannya.
Saya yakin pangeran dengan senang hati akan melakukannya, Pak.
Ya, sekarang saya akan hubungi pangeran, Pak.
Iya, Pangeran sudah tahu pasti makanan kesukaan Mel.
Oke, Pak Remon.
Kan pangeran dari tadi nggak bisa kuhubungin.
Dia udah ngeblok HP aku lagi.
Kayaknya aku telepon.
Kan dia selalu pergi sama Atta.
Atau Gio mungkin ya.
Coba aku telepon.
Gak diangkat ya?
Turunin lengan.
Biar gue yang cuci.
Siapa takut? Gue cuci sekarang.
Banyak banget lagi piringnya.
Gue harus cabut dari sini.
What are you doing?
Eh, mau ke mana?
Ini masih banyak yang kotor.
Saya yang nyuci.
Iyalah, masa mie.
Kenapa harus nabrak perut Pak Regar sih?
Lo. Ih, siapa?
Gua dorong dede-dede gemes tuh di kampus.
Pada badan lo.
Udah salah, nyolot, gak mau minta maaf lagi.
Apaan sih? Citra udah.
iya udah udah gak usah kayak gitu
Banget. Mendingan sini bantuin gue.

cik cid apa
jangan kabur lo
lempar aja cik cid
ah cik wali

eh mendingan sini bantuin gue
karena ga tetep
Lo pikir lo berhak jauhin gue dari Putri?
Suatu saat nanti.
Gue bakal bikin Putri.
Sedikit pun gak mau ngeliat muka lo.
Ran, Ran, akhirnya lu balik juga.
Gua sama Gio akhirnya terbebas dari teror Om Alex.
Iya sih, sedikit bisa lega.
Pake ngumpet-ngumpet di belakang gue segala.
Jadi kan ditimpuk sama si Citra.
Ya kan gue juga panik, malu juga sih.
Lo berdua tahu?
Ini gara-gara silap mobil kering tau gak?
Siapa lagi coba yang kaku, kering, nyebelin?
Kenapa lap mobil kering sih dipanggilnya?
Ya kayak lap mobil kering kan?
Udah kaku, gak jelas, kasar lagi.
Kalau bukan di rumahnya Bu Nawang.
Udah gue hajar tuh anak.
Masakan Ibu Nawang tuh enak banget.
Makanannya enak banget.
Bukan tempe gosong.
Itu tempe bacem sebutannya.
Ya apa pun lah namanya.
Tapi bener kan enak?
Bikin gue ketagihan.
Ketagihan masakan Bu Nawang apa ketagihan ketemu usus goreng?
Pangeran, Ata, Gio.
Kalian ngapain di sini?
Kalian berarti sama Rizky ya tadi?
Tadi kita bareng kok sama silap mobil kering.
Lap mobil kering siapa?
Jadi kalian nih udah baikan sama Rizky ya?
Jadi kebetulan tadi temen kita ada yang ngajakin makan, Tante.
Si Rizky diajak juga.
Jadi kita ketemuan deh.
Jangan-jangan temen yang ngundang mereka makan itu perempuan yang berinisial P itu.
Kalian bisa nganterin tante ke rumah temen kalian itu?